Setelah lebih dari 5 tahun hadir di Indonesia, kini showroom pertama Beko Official Store hadir di Pantai Indah Kapuk 2, Jakarta Utara. Beko merupakan perusahaan penyedia.
Provinsi, Beko hadir untuk masyarakat Indonesia. Pada 31 Mei 2023, Beko resmi membuka showroom pertama mereka di kawasan Pantai Indah Kapuk 2.
Peresmian ini dihadiri langsung oleh Country Director Beko Appliances, Ali Cagri Gonculer, dan beberapa pimpinan Beko Indonesia lainnya.
Kawasan Pantai Indah Kapuk dipilih karena dinilai dapat merepresentasikan kehidupan masyarakat yang modern.
Dengan hadirnya showroom Beko di PIK, diharapkan dapat lebih mendekatkan produk Beko ke masyarakat Indonesia.
beko shop adalah ruang di mana pelanggan tidak hanya membeli aplikasi tetapi juga belajar berhubung dan diinspirasi
We want to create an environment where customers feel confident in their choices.
Educated about the benefits of our products and be part of the larger Beko community.
Beko memberi cukup banyak kemudahan bagi pelanggan.
Mulai dari telepon customer service bebas pulsa, pemasangan produk baru Beko di rumah pelanggan secara gratis.
Serta melayani demo dan perbaikan produk pelanggan.
Tak cuma itu, yang membedakan perlengkapan rumah tangga serta elektronik Beko dengan gerai lainnya.
Yaitu memiliki masa garansi terlama selama 3 tahun.
Serta mengupayakan kelestarian lingkungan dalam produksi produk elektronik Beko.
Beko has prioritized the use of eco-friendly materials in our product design. We are
Actively exploring alternative materials and processes that minimize environmental.
Impact throughout.
The entire cycle of our appliances, from sourcing to the disposal.
Our efforts have awarded Arçelik, Beko's parent company.
Company, the highest score out of 20 companies in its industry.
And also it is recognized as the leader in the Dow Jones Sustainability Index for 2 consecutive years.
Selain teknologi produk yang canggih serta memberi cukup banyak kemudahan pada pelanggan.
Dengan menggunakan produk Beko, berarti kita ikut berkontribusi.
Dalam pelestarian lingkungan. Pertama bekerja.